Jelang Piala Dunia U20, Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya terus bersolek.
Terpantau pada Senin, sebagian lintasan atletik stadion ini sudah ditutupi dengan rumput sintetis.
Di mana rencananya rumput sintetis ini akan menutup seluruh lintasan atletik.
Kepala Dinas Kebudayaan, Pemuda Olahraga dan Pariwisata Wiwi Widayati menyatakan
Pemasangan rumput sintetis di lintasan atletik stadion merupakan rekomendasi dari FIFA.
Pemasangan rumput sintetis ini hanya bersifat sementara.
Di mana setelah Piala Dunia U20 selesai, lintasan atletik akan kembali difungsikan.
Wiwi menyatakan hingga Senin, persiapan Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya menjadi venue Piala Dunia U20 hampir selesai.
Hanya ada kekurangan minor yang perlu dilengkapi.
Saat ini Pemkot Surabaya tengah mengebut pengerjaan lahan parkir di sisi utara Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya.
Agar rampung sebelum asesmen akhir FIFA pada 26 Maret mendatang.
Selain di Gelora Bung Tomo, FIFA dijadwalkan juga akan melakukan asesmen terakhir.
Lapangan latihan yakni lapangan AC Stadion GBT.
Lapangan Tor, dan Stadion Gelora 10 November, Surabaya.
Kita benar-benar sangat bekerja keras ya.
Kita optimalkan bahwa kita ketika kita juga masih apa namanya kita masuk di salah satu itu kita harus.
Kita berupaya bahwa kami pemerintah kota bersama dengan stakeholder yang lain.
Berupaya untuk memenuhi rekomendasi yang disampaikan oleh pihak FIFA.
Kita di Surabaya akan tanggal 26.
Harapan kita di final itu kita benar-benar sudah clear gitu.